Ini bisa dikatakan salah satu dampak dari revolusi industri 4.0 terhadap keluarga Indonesia begitu. Jadi ada pilihan-pilihan keluarga yang mungkin juga tidak mau punya anak. Satu, tapi yang satu hal itu, tapi yang juga besar sekali pengaruhnya sekarang aja nih mungkin Mbak Lucy. Penggunaan gadget. Kalau sekarang ini kan dengan
betul memang uniknya di indonesia
Bersentuhan dengan gawai ini, seberapa lama, bagaimana kita mengawasi, ah itu yang mungkin berhubungan dengan keluarga terkait dengan hal seperti belum lagi harus info.
Informasi yang wah luar biasa. Kita tahu siap arus informasi saking besarnya orang bilang banjir informasi. Nah, namanya banjir sampah kan banyak. Itu persoalannya. Siapa yang memilah-milah sampah informasi ini kalau dalam kait dengan pembangunan keluarga?
Tentunya harus orang tua. Iya. Nah, itu persoalan kita pertama. Siapkah orang tua yang perannya bertambah dalam era yang seperti ini? Harus siap, harus diingatkan. Jadi bukan berarti dengan era digital ini lebih gampang mengasuh anak, tapi justru orang tua harus lebih memperhatikan, begitu ya? Betul, ada kemudahan-kemudahan yang memang didapatkan. Didapat.
Tapi tidak sedikit juga dampak negatifnya. Kalau orang tua tidak terpapar dengan teknologi seperti ini. Kalau dia gagap dengan teknologi ini, jarak tadi akan lebih.
Mbak Lucy, dari 10 anak yang terpapar atau orang tua yang punya anak yang menggunakan.
Gawai ini hanya kecil dari 30% orang tua yang bisa ngawasi. Itu persoalan. Sedangkan dari inti keluarga ini, pola asuh atau peran orang tua kan mengawasi aktivitas anak. Nah, ketika orang tua artinya lolos dari peran ini, anak tidak terawasi aktivitas mereka, itulah yang terjadi sekarang ini. Kita nggak tahu si
masih tinggi mohon maaf kalau kita bilang indonesia
timur papua dan sebagainya dan sebagian di
Indonesia ini, satu sisi revolusi industri masuk ke kita, berdampak pada sebagian masyarakat kita, tapi di Indonesia juga ada kawin dini juga masih banyak, kawin anak. Ada juga ya Pak ya, masih banyak ya. Masih banyak. Ada bagian Indonesia yang angka fertilitasnya masih tinggi. Mohon maaf kalau kita bilang Indonesia Timur, Papua dan sebagainya, dan sebagian di Sumatera itu masih tinggi angkanya.
Tapi ada provinsi.
Tertentu yang bahkan di bawah.
Angka istilah kita replacement level.
Jadi yang harus kita jaga.
Di angka itu, nggak boleh turun.
Peran BKKBN itu yang harus.
Kita ke depan ini tidak bisa satu program.
Daerah yang punya seperti ini.
Persoalan yang seperti ini, angka.
Fertilitasnya rendah, misalnya seperti itu ya.
Atau ibu-ibu udah cenderung nggak.
Nggak pengen punya anak. Iya.
Di kota-kota kita, terutama di
Di Sekarang. Kota-kota besar ya.
Kalau mengatasi dengan program-program yang lama.
Yang klasik nggak laku di situ.
Misalnya hal yang padahal mereka masyarakat.
Kehadiran kita harus ada juga.
Di tengahnya mereka, di tengah mereka.
Nah, jadi itu satu sisi.
Jadi tergantung daerahnya begitu ya.
Pak ya. Merah. Bagi mereka yang tentunya.
Yang cenderung untuk memilih.
Anak atau keluarga kecil.

Betul-betul kan kesibukan orang tua.
Karena tuntutan ekonomi ke depan kan.
Makin berat, Pak Lucy. Itu nggak bisa dipungkiri lagi.
Kaum perempuan mau tidak mau.
Juga harus ikut terjun di dalam.
Dunia kerja ini. Betul.
Nah, di situ mulai persoalannya.
Program kita selama ini kan yang ada di desa.
Terus menggunakan pendekatan yang klasik.
Bertemu dengan masyarakat.
Pada kondisi masyarakat orang tua yang sibuk.
Kayak gini kapan kita ngajak mereka?
Nah, kita juga harus.
Beradaptasi dengan teknologi untuk mereka.
Pertama menggunakan teknologi ini.
Aplikasi tentunya yang paling mudah.
Yang ada di gawainya mereka.
Dan harus dibuat semenarik mungkin.
Kalau panjang sekali juga malas mereka.
Atau kalau tidak ada manfaatnya.
Juga biasanya orang tidak mau mengunduh.
Aplikasinya begitu kan?
Betul, inilah tantangan BKKBN ke depan.
Harus berubah dan saya pikir ini harus cepat. Ya.
Revolusi industri itu sudah mulai sekarang.
Dan besar besar besar sampai akan datang.
Jangan sampai.
Pemerintah presiden sudah.
Mengatakan bahwa kita menyiapkan.
Sumber daya kita yang harus berkualitas.
Kita di keluarga BKKBN yang.
Yang mengurus keluarga ini Mbak Lucy sekarang di Indonesia.
Ini yang paling besar itu BKKBN.
Kita satu kediputian, satu dirjen.
Sementara di kementerian lain.
Paling satu direktorat.
Jadi wajar kalau misalnya pemerintah atau presidennya.
Di mana nih kesalahan BKKBN?
Boleh lah, karena BKKBN paling besar.
Dalam urusan pembangunan keluarga ini.
Saya merasa dan kami semua.
Pimpinan juga merasa.
Kita harus berubah.
PLT kita aja pimpinan mengatakan tidak bisa.
Pembangunan keluarga ini harus cepat berubah.
Program-programnya harus dipersiapkan yang lebih menarik.
Begitu ya Pak ya.
Kalau tadi kita lihat.
Kita bicara tentang dampak-dampak negatifnya ya.
Seperti paparan mungkin ya.
Konten-konten yang tidak tepat untuk anak-anak.
Kemudian juga perubahan orientasi.
Nah, sebenarnya dampak positif dari.
BKKBN apa Pak? Itu banyak.
Jadi kemajuan teknologi ni.
Aplikasi dan sebagainya.
Artificial dan sebagainya.
Sekarang ini kan program-program kita yang.
Biasanya klasik dengan buku.
Buku saku oleh petugas kita.
Di masyarakat di desa.
Sekarang ini dengan mereka mempunyai.
Android dan sebagainya.
Kita sudah mulai sebenarnya sih.
Merubah kegiatan-kegiatan, program-program kita.
IT. Jadi semua dalam bentuk aplikasi.
Lebih mudah. Lebih mudah.
Dan lebih kita buat menarik untuk mereka.
Walaupun belum seluruhnya.
Nah, ini yang makanya saya katakan harus berubah.
Bagaimana harus cepat berubah.
Ini perhatian kita yang
Pertanyaan sebenarnya pertama, karena mereka yang paling dekat.
Sebentar lagi akan menjadi.
Pimpinan di era istilahnya bonus demografi.
Atau menghantar Indonesia emas tadi.
Jadi sih memang program kita sih.
Besar memang di remaja.
Sekarang di kepemudaan ini.
Terkait dengan persiapan-persiapan mereka.
Dan mereka pula yang terpapar.
Paling banyak dengan.
Betul. Nah, persiapan-persiapan seperti apa?
Yang harus dilakukan ya oleh keluarga Indonesia.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti ya Pak Yani.
Pemirsa jangan beranjak dulu.
Kami masih akan kembali dalam perbincangan.
Di Indonesia Forward sesaat lagi.
Kembali di Indonesia Forward, pemirsa.
Setelah kita membahas industri berdampak kepada kehidupan.
Berkeluarga dan bernegara.
Kini banyak tantangan yang harus dilakukan semua pihak.
Termasuk Badan Kependudukan dan Keluarga.
Berencana Nasional atau BKKBN.
Agar industri 4.0 ini.
Bisa membawa dampak positif dalam kehidupan.
Dan masih bersama kami.
Deputi Keluarga Sejahtera dan Pembangunan Keluarga BKKBN.
Pak Yani, jadi tadi kita sudah sempat singgung sebentar.
Ada dampak positif ya, betul ya.
Yang bisa dirasakan dari revolusi 4.0 ini.
Dampak positif ini bisa.
Kita aplikasikan begitu dalam keluarga.
Ya, betul memang.
Inilah yang saya maksudkan tadi, kita harus.
Siap dengan menghadapi.
Tentu yang pertama.
BKKBN itu memang itu tadi.
Ya, sekarang ini sambil sudah memetakan.
Apa saja sih yang
Aplikasikan di tengah-tengah keluarga seperti ini.
Seperti tadi misalnya.
Teknologi IT dan sebagainya.
Sebagai salah satu yang merubah.
Cara kita nyampaikan nanti kepada mereka ya.
Konten-konten harus menyesuaikan diri juga.
Ada satu hal yang
Misalnya terkait begini.
Revolusi ini juga akan memudahkan.
Akan membawa tentu.
Nanti kita akan.
Tapi juga ada yang
Menguntungkan atau merugikan kita lihat juga nanti.
Segala etnis akan tutup.
Muncul di satu tempat.
Perkawinan antar etnis ini akan makin banyak.
Sebenarnya perkawinan ini dari sisi
Toleransi itu harusnya jadi.
Tinggi kan, lebih tinggi. Tetapi
Dampak negatif tadi itu yang mungkin saya sebutkan.
Di awal tadi karena berkurangnya.
Waktu orang tua untuk mendidik anak.
Terutama dalam mengawal perkembangan.
Psikologi tadi, anak bisa menjadi.
Kurang empati, agresif.
Malah toleransinya jadi kurang. Nah,
Satu sisi ada yang.
Menguntungkan, tapi kalau dari keluarga nggak.
Diimbangi dampak positif tadi. Tidak siap ya.
Perbesar. Nah, ini.
Hal-hal yang seperti itu tadi. Itu satu.
Hal yang perlu diantisipasi.
Makanya ke depan.
Keluarga juga kita.
Bisa mengambil kesempatan ini untuk.
Meningkatkan pola asuh.
Pada anak, pada.
Ya tentu pada anak-anak kita.
Dampak positif dari.
Bisa maksimal kita ambilkan.
Kita kepingin jadi suatu generasi.
Angkatan kerja berkualitas.
Berkualitas itu nggak hanya pintar, anak-anak.
Generasi milenial itu pintar-pintar, Mbak.
Cerdas mereka. Bahkan.
Kita sendiri, dokter kita sendiri.
Diprotes mereka, kata bilang ini begini gini.
Oh enggak, di Google enggak gitu.
Sekarang kita sudah bisa mendapatkan informasi.
Dari tempat lain begitu ya.
Dia dapatkan.
Closing ya. Jadi apalagi kalau misalnya katakan.
Ini juga disampaikan oleh dokter, apalagi.
Ayah nggak praktek lagi sekarang.
Seperti itu, seperti itu anak.
Pintar. Tapi.
Juga yang perlu.
Nilai karakter itu tergerus dengan.
Karena tadi kan kita tahu siapa.
Yang sih yang membawa banyak arus.
Negara-negara maju. Mau tidak.
Mau paham ideologi.
Mereka juga ikut di situ.
Nah, ini yang bisa membawa.
Dampak negatif kalau kita.
Tidak mengawasi anak.
Di dalam hal yang seperti itu. Bukan hanya.
Sifat liberal dan sebagainya.
Tapi juga bahkan radikalisme.
Bisa tambah menguat, Kak.
Tadi kita harap toleransinya juga.
Jadi bagus, tapi karena di
Keluarga nggak nyiapkan dengan baik.
Bukan toleransi yang meningkat.
Tapi justru yang sebaliknya.
Bukan hal-hal keluarga.
Yang tentu ramah dan sebagainya.
Radikalisme tambah subur.
Oke, kalau begitu kemampuan apa
Sebenarnya yang harus dimiliki keluarga Indonesia ini?
Orang tua ini tidak tergantikan.
Itu yang paling penting.
Orang tua itu kan dia sebagai
Pembimbing, sebagai role model.
Di anak ini.
Jadi sejak dari awal.
Orang tuanya sudah menanamkan yang.
Karakter yang bagaimana sih yang jujur.
Di lain pihak dia juga harus.
Menunjukkan. Jangan misalnya.
Melarang anak, nak jangan merokok, tapi.
Di tangan ayahnya terselip rokok misalnya.
Sangat kritis mereka.
Jadi kalau yang dia lihatnya contohnya.
Tidak seperti yang diharapkan, ya enggak.
Mereka nggak akan ikuti. Nah.
Tiga peran ini, peran sebagai
Instruksi pembimbing sebagai role model.
Dan sebagainya itu juga itu yang harus.
Ditunjukkan oleh ayah dan oleh.
Ibu. Peranan itu.
Berbagi, tidak hanya ibu.
Ayah juga harus berperan besar.
Yang selama ini mungkin semua kita.
Gantungkan kepada ibu.
Tapi ayah juga mungkin.
Peraturan pegawai negeri juga harus dirubah.
Dikit cuti. Apa tuh, Pak?
Kalau sekarang kan hanya cuti ibu ya melahirkan.
Dan sebagainya. Ayah juga cuti.
Mendidik anak. Oke. Kalau
Supaya bisa bekerja sama begitu ya.
Untuk mendidik anak. Ya.
Walaupun tidak ada aturan di Indonesia.
Tapi kalau saya berpikir boleh lah.
Janganlah semua dibebankan kepada ibu.
Ayah juga berperan dalam mengasuh anak.
Cuti ya, misalnya sekian lama.
Didik anak itu karena di masa-masa.
Mendidik karakter paling mudah di.
Masa awal. Kalau sudah terbentuk. Masa masih kecil ya.
Nah, di situ perannya.
Nah, dari BKKBN sendiri untuk mengembangkan.
Kebijakan pembangunan keluarga ini.
Yang disesuaikan dengan revolusi.
Industri 4.0, kira-kira apa saja?
Yang akan dikembangkan?
Yang pertama, dalam waktu dekat ini.
Kita satu kesulitan.
Kita sekarang dengan referensi.
Penelitian-penelitian kita sangat terbatas dengan.
Bukan, kalau dampak kita mungkin sudah.
Bisa search dari banyak internet. Tapi.
Pola pembangunan yang cocok untuk.
Indonesia yang timur.
Seperti kita orang ketimuran seperti ini.
Salah satu BKKN ke depan.
Itu mungkin akan melakukan semacam.
Besar terkait dengan hal yang seperti ini.
Dalam waktu dekat mencoba.
Memetakan dan apa.
Yang harus kita lakukan ke depan.
Terkait dengan hal yang seperti ini. Memang.
Nggak mudah membayangkan 20 tahun karena.
Cepat sekali itu Mbak Lucy perubahan ini.
Pakar lah, para praktisi.
Terutama akademisi lah kita harapkan.
Akan terus bekerja sama dengan kita.
Kita tuh senang sekali kalau.
Para akademisi dan pakar yang bisa membantu.
Kita terkait dengan hal yang seperti ini.
Karena memang tidak hanya masyarakat saja Pak ya yang harus siap.
Tapi juga mungkin ya para pegawai.
Negeri sipil termasuk dari.
BKKBN begitu ya Pak yang harus siap.
Dengan revolusi industri ini. Persis.
Yang kedua tadi kita harus siapkan.
Sebenarnya kita di dalam BKKBN tadi ya.
Dan kita berharap tentunya.
Ini didukung oleh kementerian lembaga lain.
Terutama Bappenas dan PMK.
Terutama terkait yang ini.
Kita berharap juga.
Mohon difasilitasi dengan tentunya kelembagaan.
Dalam bidang lain. Harus sejalan. Kalau yang BKKBN.
Aja udah BKKBN kecil.
Nggak terasa dampaknya di tengah-tengah.
Masyarakat. Ini satu. Yang kedua.
Masyarakat itu siap.
Pembangunan atau katakanlah.
Mendidik anak kalau pola asuh.
Ini kan bukan hanya keluarga.
Masyarakat juga harus siap. Masyarakat harus siap.
Dengan industri.
Yang dimaksud oleh Bapak Presiden.
Ini luar biasa Bapak Presiden menekankan.
Seperti ini. Belum lagi kemarin.
Beliau menyentak di perguruan tinggi dan sebagainya.
Kita harus berubah.
Ini hal yang seperti ini. Jadi BKKBN.
Itu karena memang selama ini skupnya pada.
Intinya pada keluarga, nyiapkan keluarga ini.
Kita harus sebaik mungkin.
Menyiapkan semua program.
Dengan tentu memanfaatkan.
Semua kelebihan-kelebihan teknologi yang ada ini.
Satu hal. Yang kedua.
Masyarakat itu ada di kabupaten kota.
Tidak di provinsi.
Tangan BKKBN itu nyampenya cuma di provinsi.
PLKB kita sekarang ada di semua desa-desa.
Walaupun tidak semua desa ya.
Artinya ada desa-desa.
Tapi rentang kendali kita memang masih jauh.
Perwakilan ada di
PLKB penyuluh kita ada di desa-desa.
Kader kita ada di desa-desa.
Karena kita mohon.
Sepanjang ini juga pemerintah.
Menyahuti hal yang sama.
Oke, tapi mungkin nanti dengan kemudahan.
Teknologi ini kan juga bisa membantu ya Pak.
Bisa menjangkau. Nah, menurut Anda sendiri.
Aparatur negara ini sudah siap.
Tidak sih dengan revolusi industri?
Nggak siap harus siap, Begitu. Harus siap, ya.
Memang kalau dilihat kita harus berubah.
Kalau namanya berubah berarti ada yang belum siap.
Harus berubah, harus berubah.
Dan itu tidak ada nilai tawar.
Nggak bisa dimundur-mundurin.
Dia maju, nggak ada.
Cerita untuk kita return kembali.
Atau bertahan begitu ya.
Tidak mau ikut dalam arus ya begitu ya Pak.
Kita tertinggal. Betul.
Nah, kira-kira resiko apa yang akan dihadapi?
BKKBN ini dalam mengembangkan
Kebijakan-kebijakan terkait revolusi industri ini?
Tantangan itu ada dari dalam sendiri.
Kalau kita dari dalam ini.
Kalau insya Allah.
Dengan komitmen pimpinan yang begitu tinggi.
Tinggi, ini harus bisa jalan.
Termasuk tentunya teman-teman.
Di daerah. Ini tugas kita yang gak ringan.
Terutama di kabupaten kota.
Satu. Ini yang kedua.
Kelembagaan lain juga.
Punya pemikiran yang sama. Kalau yang
Terkait dengan industri mereka sudah duluan.
Karena terasa. Tapi yang menyiapkan.
Soft skill kayak gini ini jarang.
Tapi kalau misalnya pendidikan.
Industri telekom itu udah bergerak.
Tapi keluarga.
Terus terang saya katakan sedikit.
Tertinggalkan dalam hal seperti ini.
Makanya harus perlu peran dari BKKBN.
Ya, Pak ya. BKKBN harus bergerak ke depan dalam hal yang
Menyahuti supaya nggak tertinggal.
Nah, ada yang ingin disampaikan kepada masyarakat Indonesia, Pak?
Supaya industri 4.0 ini.
Bisa berdampak luas dan positif.
Tentunya bagi keluarga.
Pertama untuk keluarga-keluarga yang ada di Indonesia.
Peran keluarga mendidik anak itu.
Nggak bisa tergantikan.
Walaupun mungkin nanti suatu saat ada robot yang mirip-mirip.
Tapi peran ayah ibu ini.
Arus informasi yang begitu banyak.
Menuntut ibu ayah harus.
Memahami sedikit teknologi.
Karena nanti nggak jauh sekali.
Antara anak dan ayah.
Seperti itu. Jadi yang
Peran ayah dan ibu itu mengamati.
Sempatkan melihat kegiatan anak.
Digawe mereka.
Dan saya mohon juga.
Dan anak itu dibatasi sampai umur.
Itu perlu penekanan.
Kalau perlu ada aturan pemerintah.
Karena yang betul-betul.
Mengembangkan aplikasi aja.
Anaknya itu mulai dikenalkan di usia.
Setelah di usia SMP lah ya.
Itu yang bulik yang benar-benar.
Yang tahu betul.
Dia batasi untuk anaknya sendiri.
Itu satu hal. Nah, inilah yang saya mohon kepada.
Keluarga-keluarga di Indonesia.
Jadi di sela-sela kesibukan.
Terutama generasi-generasi milenial.
Yang tahun 80 sekarang sudah punya anak nih.
Yang berdampak seperti itu.
Itu bermanfaat untuk kita.
Tapi juga nggak sedikit dampak negatifnya.
Generasi milenial terutama yang sekarang mungkin hidup.
Itu manfaatkan benar.
Kelebihan-kelebihan yang anda.
Miliki, terutama hal yang seperti.
Anak di dalam penggunaan gawai.
Tingkatkan pengawasan kita.
Sementara pada keluarga-keluarga yang
Kebetulan agak old seperti ini.
Mau tidak mau kepada keluarga-keluarga.
Ibu itu tugas kita, mengajarkan mereka.
Nanti ke supaya melek.
Sedikit kepada teknologi ini supaya mereka.
Bisa juga ngawasi anak-anaknya.
Orang tua jadi jangan menutup mata.
Begitu ya Pak ya, harus juga mengikuti.
Perkembangan begitu supaya bisa mengawasi.
Anak. Baik, terima kasih Pak Yani.
Sudah berbagi informasi di sini. Semoga ini.
Bisa menjadi manfaat ya. Dan
Masukan bagi keluarga Indonesia.
Untuk ke depannya bisa lebih baik.
Dalam pola pengasuhan.
Dan siap begitu untuk masuk ke.
Pemirsa, demikian Indonesia Forward.
undur diri sampai jumpa